PLN membuka peluang kerjasama dengan lembaga keuangan internasional.
Untuk mendukung penghentian operasional PLTU hingga 6,7 gigawatt pada 2000.
Salah satunya dengan skema green financing.
Upaya PLN melakukan pensiun dini PLTU berbasis batubara.
Tidak bisa berjalan sendiri.
Untuk itu, peluang kemitraan dan investasi global terbuka luas.
Agar terminasi PLTU berjalan lancar.
PLN memanfaatkan skema pendanaan green financing.
Atau pembiayaan hijau yang dapat dimonitor secara berkala dan kredibel.
Skema ini memperoleh dukungan Kementerian BUMN.
Ya, karena tentunya kita melihat kolaborasi antara BUMN.
Jadi antara BUMN sendiri.
Sebetulnya untuk bisa membangun kerjasama bisa menghasilkan energi.
Sambil juga menurunkan emisi, itu bisa dilakukan.
Di luar daripada itu kerjasama antara BUMN-BUMN kita dengan negara-negara lain.
Mekanisme pensiun dini baik secara alami maupun early retirement.
Dan menggantinya dengan energi baru terbarukan dilaksanakan secara bertahap. Sehingga apa yang telah kami kerjakan, kebetulan Indonesia mengadop yang namanya standar yang sifatnya KP 1000.
PLN berproses untuk menghentikan 6,7 GW.
Yang terdiri dari 3,2.
Gigawatt pembangkit yang berhenti secara alami.
Dan 3,5 melalui skema early retirement.
Membangun strategi baru yaitu namanya green financing.
Baik itu yang bersifat bilateral, multilateral.
Concessional financing maupun filantropi, komersial semuanya.
Di mana ini adalah dengan adanya green financing ini.
Maka pembiayaan untuk proyek-proyek yang betul-betul ramah lingkungan.
Akan jauh lebih murah.
Tentu saja ini ada kompleksitas di mana kalau sebelumnya.
Pembiayaan diserahkan kepada PLN, penggunaannya bisa menjadi general purpose.
Tetapi dengan di bawah green financing ini tentu saja ada tracking.
Ada monitoring, dipastikan bahwa pembiayaan itu untuk proyek-proyek yang betul-betul kredibel.
Sebelumnya, PLN telah menjalin kerjasama dengan Asia Development Bank.
Melalui skema Energy Transition Mechanism.
salah satu proyek transisi energi yang digarap pemerintah ini
Salah satu proyek transisi energi yang digarap pemerintah.

KPU.